Coba membacakan kronologis penangkapan OTT kasus Mas Hendy. Kronologis penangkapan operasi tangkap tangan kasus dugaan suap kepada anggota DPRD Kabupaten. Jadi perkara ini ya berhubungan dengan masalah APBD yang ada di Kabupaten Kebumen, khususnya.
M, tapi kemudian terjadi kesepakatan yang diterima nantinya adalah 750 juta.
Kemudian kronologis penangkapan adalah.
Bahwa KPK telah mengamankan 6 orang dalam kegiatan.
Ini.
Pada tanggal 15 Oktober hari Sabtu kemarin.
Sekitar pukul 11 di beberapa lokasi di Kebumen.
YTH ini adalah merupakan Ketua Komisi A DPRD Kabupaten.
Kemudian yang berikutnya adalah.
SGW ini seorang PNS di kabupaten juga.
Di Kabupaten Kebumen ini.
Yang saya katakan tadi, dia ada di Dinas Pariwisata.
Kemudian 4 orang lainnya adalah.
Andi Pandowo yang merupakan Sekretaris Daerah Kabupaten Kebumen.
Kemudian Dian Lestari.
Yang bersangkutan juga merupakan anggota DPRD Kabupaten Kebumen.
Salim ini swasta merupakan.
Anak usaha dari saudara Hartono.
Dari saudara SGW.
Saya ulangi kembali dari saudara Harto.
Hartoyo ini merupakan
Dia adalah direktur dari.
Osma Group yang ada di Jakarta.
Kemudian Salim yang merupakan cabangnya yang berada di Kebumen.
Kemudian sekitar jam 10.
Penyidik KPK mengamankan.
YTH yang anggota DPR tadi.
Di rumah salah satu pengusaha swasta di Kebumen.
Dan dari tangan yang bersangkutan.
Penyidik menyita uang sejumlah 70 juta rupiah.
Segera sekitar jam.
penyidik mengamankan sgw
Itu juga penyidik mengamankan SGW.
Di kantor Dinas Pariwisata Kabupaten Kebumen.
Penyidik berturut-turut mengamankan sejumlah pihak lainnya yang diduga.
Yang diduga mengetahui peristiwa tersebut.
Di beberapa tempat di Kebumen juga.
Yang saya sebutkan tadi yaitu.
Kemudian Dian Lestari.
Salim dan Hartono.
Selain yang 70 juta tadi.
Dari OTT ini.
Penyidik juga menyita buku tabungan.
Dan beberapa bukti elektronik.
Kemudian pemberitaan ini diduga terkait dengan ijon proyek.
Dari pada Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen.
Dalam APBD perubahan tahun 2000.
Kabupaten Kebumen oleh seorang pengusaha.
Pada bulan Oktober
DPRD Kabupaten telah menetapkan.
APBDP tahun 2000.
Untuk Dinas Pendidikan.
Untuk Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga yaitu.
Sebesar 4,8 miliar.
Yang akan dialokasikan.
Untuk pengadaan buku.
Alat peraga, dan tik.
Ada persentase komitmen fee kepada legislatif.
Jika anggaran telah disahkan.
Setelah melakukan pemeriksaan.
Kemudian terhadap YTH yang bersangkutan sebagai penerima disangkakan melanggar pasal 12.
Jadi pasal 12 huruf A dan pasal 12 huruf B ini pidananya minimum 4 tahun.
Bisa juga seumur hidup atau minimum 4 tahun dan maksimum 20 tahun.
Di samping juga ada denda, dendanya itu antara 200 ya, 200 sampai dengan 1 M.
Lalu terkait 4 orang lainnya yang saya sebutkan tadi.
Yang turut ya, yang bersama-sama dua tersangka tadi turut serta dibawa ke sini.
Dalam pada saat OTT.
Sampai saat ini, keempat tersebut masih status sebagai saksi.
Ini keputusan dari hasil ekspos yang dilakukan barusan saja.
Penyidik meyakinkan dua tersangka dan kemudian empat saksi sementara.
Sementara masih sebagai saksi.
Modus seperti ini diduga banyak terjadi di daerah-daerah.
Tidak hanya di Kebumen saja.
Bahkan mungkin di seluruh Indonesia.
Oleh karena itu, kami mengingatkan agar seluruh kepala daerah.
Mewaspadai itu tidak terjadi hari ini.
Kami juga mengingatkan kepada para pengusaha.
Tidak berupaya untuk terus mempengaruhi kebijakan publik.
Apalagi berkaitan dengan dana pendidikan.
Yang seharusnya menjadi perhatian kita semua.
Jangan sampai proyek-proyek dana pendidikan ini.
Dijadikan bancakan antar pengusaha, eksekutif, dan legislatif.
Itu dulu yang bisa kami informasikan untuk rekan-rekan semuanya.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, itu tadi konferensi pers yang dilakukan oleh pihak KPK.
Terkait operasi tangkap tangan KPK yang terjadi di Kebumen.
Sabtu siang KPK kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Di mana kali ini penangkapan terjadi di kantor Dinas Pariwisata.
Dan Kebudayaan Kebumen, Jawa Tengah.
Komisi Pemberantasan Korupsi mengamankan sejumlah orang.
Di antaranya adalah anggota DPRD Kebumen.
Dan seorang pegawai negeri sipil berinisial SW.
Di Dinas Pariwisata dan Budaya Kebumen.
Keduanya terjaring saat tengah melakukan sebuah transaksi.
Di kantor dinas tersebut.
Hal ini terkait dengan anggaran pendidikan yang ada di Kebumen.
Termasuk itu adalah masalah buku dan lain sebagainya.
Dari tempat tersebut KPK mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya uang puluhan juta rupiah.
CNN Indonesia Breaking News.
Silakan teman-teman, jika ada pertanyaan. Ya, Mas Leni. Selamat siang Bu, Bu mau nanya saja Bu untuk tadi kan Bu Basarah menyampaikan ada 6 yang diamankan, dua yang sudah dijadikan.
Sebagai tersangka di antara empat yang diamankan itu adalah dia.
Kemudian Salim, Hartoyo, dan Andi.
Tadi Pak Laude menyampaikan bahwa
Meminta supaya Hartoyo untuk segera menyerahkan diri.
Berarti 5 yang sudah diamankan.
Hartono adalah anggota DPRD Kabupaten Kebumen.
Sedangkan Hartoyo ini adalah swasta. Ya.
Direktur dari Osma Group. Berarti Hartono ini, berarti Hartono.
kalau di tempat tempat yang diberi tempat tempat yang berada di situ
Dinas Pariwisata dan Kebudayaan.
Tapi apa yang menyebabkan dia bisa menjadi perantara?
Antara si swasta dengan si ketua Komisi A ini.
Untuk bidang pendidikan.
Dan yang kedua,
Ini kan problematika anggaran.
Baik di pusat dan di daerah ini kan sudah sering terjadi gitu dan Pak.
Kira-kira apa sih yang bisa kita lakukan?
Untuk mereformasi penganggaran.
Supaya tidak banyak lagi kebocoran.
Barang dan jasa.
Memang ini adalah suatu fenomena.
Yang sebenarnya bukan terjadi pada.
Kasus.
Misalnya seseorang yang tidak bekerja di bidang yang dia geluti.
Tetapi menjadi perantara.
Atau ikut terlibat di dalam proyek yang tempat lain.
Oleh karena itu di sini memang dia mengurusi bidang pariwisata.
Tapi ini orang yang merupakan kepercayaan.
Ya, dari Sekda di Kabupaten Kebumen.
Itu maka dia yang dipakai.
Untuk mengurus hal-hal yang berurusan.
Di Kabupaten Kebumen.
Yang kedua, memang betul.
Ini adalah suatu hal yang biasa.
Dan sering terjadi.
Oleh karena itu KPK.
Sekarang banyak melakukan.
Koordinasi dan supervisi pencegahan.
Adalah untuk memperbaiki.
Sistem pengadaan barang dan jasa.
Khusus untuk yang berhubungan.
Supaya perizinannya juga.
Dan yang ketiga.
KPK sekarang sedang mendorong.
Yang ada di setiap kabupaten.
Provinsi dan kementerian dan lembaga.
Itu melaksanakan fungsinya.
Lagi apa yang dikatakan.
Basarya tadi.
Kepada pihak swasta.
Jangan lagi memberi.
Dan stop untuk memberikan.
Mengiming-imingi pejabat publik.
Khususnya untuk yang berhubungan.
Dengan proyek-proyek pemerintah.
Saksi. Kemudian yang kedua terkait dengan awal mula dari.
Ini dari mana pada masyarakat.
jadi bisa dikatakan
Ya, pertama informasi ini.
Kami dapat dari masyarakat.
Saudara Hartoyo ini karena belum.
Dapatkan hari ini.
Dia masih berstatus.
Masih saksi juga.
Yang empat tadi.
Yang tersangka itu.
YTH dan
Hartoyo belum diperiksa.
Osma Group itu bergerak di bidang apa ya?
Kami sedang meneliti.
Apa-apa saja bidang yang dikerjakan.
Tapi berkedudukan di Jakarta.
Tidak berkedudukan di Kebumen.
bisa kan bersama sama
Sedang bersama-sama, apakah dikenai pasal 55? Ini.
Ada pasal 55.
Ya.
Ya, masih diteliti dulu.
Kalau nanti ditingkatkan menjadi tersangka.
Itu masih akan.
Tergantung hasil penyidikan yang dilakukan oleh penyidik-penyidik.
baik masih ada
mau tanya lagi
Baik, masih ada?
Mau menanyakan juga, Pak, selain 70 juta yang sudah
Pada saat OTT itu, apakah sebelumnya juga sudah ada misalnya transfer dana kah dari komitmen 750 juta itu?
Kemudian yang kedua,

8 miliar itu apakah memang komitmen itu untuk satu paket?
Proyek yang semuanya nanti akan ditangani oleh anak perusahaannya PT Osmo.
Ya, ini.
untuk satu paket proyek yang semuanya

Substansi.
Itu yang sedang didalami.
Tetapi saya ingin berikan gambaran kecil saja.
Dari yang 4.
Miliar tadi itu.
Dipecah-pecah menjadi beberapa proyek.
Dan dari setiap pecahan proyek itu.
Ada fee yang disampaikan atau dijanjikan kepada legislatif.
Dan ada fee yang dijanjikan kepada eksekutif.
Sehingga makanya Ibu Basaria tadi mengatakan bahwa
Masing-masing cabang itu mendapatkan.
Sehingga kualitas dari proyek-proyeknya.
Betul menjadi sangat kecil.
Sebenarnya kami tahu juga berapa persen.
Yang disampaikan kepada eksekutif dan legislatif.
Tapi karena itu merupakan dari materi penyidikan.
Sehingga kami tidak menjelaskan berapa persentasenya.
Tapi cukup banyak.
Masih ada teman-teman? Ya.
Pecah-pecah itu apakah proyek
Itu menjadi PR-PR penunjukan langsung karena biasanya modus di daerah itu gelondongan kemudian dibagi-bagi sehingga tidak perlu lelang, tinggal tunjuk.
Seenaknya di situ kemudian ininya lebih banyak. Contohnya dari.
Jadi berapa PM.
sehingga tidak perlu lelah
sehingga menuju dengan keenaknya
itu kemudian punya lebih banyak
sebenarnya dari beberapa hampat jadi beberapa pm

Ada update tentang perkembangan selanjutnya.
Itu juga yang sedang akan diteliti.
Tetapi misalnya yang tadi itu.
Yang dari 4,8 ini.
Salah satu untuk pendidikan itu sekitar 700 juta lebih.
Nah, dan 700 lebih itu nanti di cut sedikit.
Berapa persen kepada legislatif.
Dan berapa persen kepada eksekutif. Ini bila ada penting untuk eksekutif juga, apakah ini juga akan menyasar ke Bupati Dan yang kedua, dengan penindakan ini, apakah KPK mulai beralih fokus penindakan?

Kami banyak mendapatkan laporan dari daerah.
Dan memang daerah itu wajib juga mendapatkan perhatian.
Karena memang jumlahnya juga banyak.
Sedangkan yang dipertanyakan.
Apakah pimpinan daerah tersebut akan menjadi.
Apa namanya, menjadi sasaran.
Itu tergantung dari pengembangan kasus yang sedang dikerjakan teman-teman.
Ada mau ditambahkan, Ibu BP?
Jadi gini deh, 4,8 itu adalah untuk pengadaan buku.
Ya, seperti saya bacakan tadi.
Kemudian juga dia untuk alat peraga dan tik.
Yang untuk sementara ya.
Di dalam pengembangan tadi setelah diadakan ya.
Ini nanti yang kira-kira saya katakan tadi.
Dia akan dapat sekitar 20 persennya.
Kalau kita hitung-hitung mungkin
Tapi terjadi kesepakatan.
Itu 750 yang akan diberikan.
Jadi walaupun yang ditangkap tangan oleh KPK.
Tapi mereka sudah ada kesepakatan untuk memberikan fee sekitar 20%.
Kita ingin mengatakan.
Kalau 20% saja sudah berani diberikan oleh pengusaha.
Terus ke pengusahanya dapat berapa persen kira-kira untungnya?
Pasti dapat lebih dari 20%.
Nah, sisanya berapa sebenarnya yang harus terrealisasi?
Di dalam dari anggaran jumlah yang diberikan oleh pemerintah.
Ini kira-kira yang menjadi pusat perhatian dari KPK.
Khususnya di bidang pendidikan.
Nanti keterkaitan bupati.
Kalau secara ya.
Sebenarnya kalau secara dari kewenangan.
Harusnya seorang kepala daerah.
Jangan tidak peduli apa-apa yang dilakukan oleh para kepala dinasnya.
Harusnya beliau tahu semuanya apa yang terjadi di situ.
Nah, nanti apakah secara langsung ya atau tidak langsung.
Bisa dihubungkan dengan bupati.
Itu tergantung dari pengembangan penyidik.
Yang sedang dilakukan sekarang ini.
Dan hari ini akan segera dilakukan penggeledahan.
Ke beberapa tempat.
Kemudian nanti alat-alat bukti ini harus dipenuhi dulu.
Sehingga setiap masing-masing.
Yang mungkin akan jadi tersangka.
Dua alat bukti tadi harus ditemukan dulu.
Itu kira-kira dari kita.
Mungkin sekian dan terima kasih, sudah cukup.
baik teman teman terima kasih sudah melihatnya

assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
dari itk kan
Masih dikembangkan.
Silakan sih kalau bisa Ini sekarang kan sudah ada tersangka yang YTH kan.
Itu Yudi Trihartono kan? Iya, Yudi Trihartono ya. SJ.
Nggak usah itu.
ketua komisi a
Ya.
Itu tadi konferensi pers yang dilakukan oleh pihak KPK.
Terkait operasi tangkap tangan.
yang terjadi di kebumen hari sabtu kemarin
Yang terjadi di Kebumen hari Sabtu kemarin.
KPK sempat menunjukkan uang hasil operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK, di mana uang senilai 70 juta rupiah berhasil diamankan sebagai barang bukti.
Dan hal ini terkait dengan suap proyek pemerintah terkait pendidikan, di antaranya itu adalah tentang pengadaan buku dan juga alat peraga lainnya.
Selain uang 70 juta rupiah juga disita buku tabungan dan juga beberapa bukti elektronik.
Komisi Pemberantasan Korupsi akhirnya mengamankan sejumlah orang, di antaranya adalah anggota DPRD Kebumen dan juga seorang pegawai negeri sipil berinisial SW di Dinas Pariwisata dan Budaya Kebumen.
Keduanya terjaring saat tengah melakukan sebuah transaksi yang ada di kantor dinas tersebut.
Hal ini terkait dengan anggaran pendidikan yang ada di Kebumen.
Dari tempat tersebut, KPK juga mengamankan sejumlah barang bukti, di antaranya adalah uang puluhan juta rupiah.
Di mana untuk kali ini KPK sudah menetapkan dua orang yang menjadi tersangka, sedangkan yang lainnya masih dijadikan sebagai saksi.
Demikian CNN Indonesia Breaking News. Selanjutnya kami akan kembali ke CNN Indonesia Live.